Dalam sidang yang digelar secara virtual pada Kamis sore,
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menjatuhkan vonis 6 bulan rehabilitasi bagi aktor Dwi Sasono.
Suami penyanyi Widi Mulia ini diputus bersalah atas kasus penyalahgunaan narkoba jenis ganja.
Masa hukuman dihitung sejak awal Dwi Sasono menjalani rehabilitasi di Rumah Sakit Ketergantungan Obat Cibubur, Jakarta Timur pada Juni lalu.
Atas putusan ini, Dwi Sasono menyatakan menerima vonis yang diberikan.
Kuasa hukum Dwi Sasono siap mengajukan bukti-bukti jika nantinya jaksa akan mengajukan.
Usai sidang, Widi Mulia mengunggah sebuah foto di akun Instagramnya.
Unggahan ini dilengkapi dengan ungkapan rasa syukur Widi atas putusan masa rehabilitasi yang dijatuhkan untuk Dwi Sasono, suaminya.
Widi juga berterima.
Kasih kepada keluarga, sahabat, dan kuasa hukum suaminya atas doa dan dukungan yang diberikan.
Widi memang tak pernah absen menemani sang suami menjalani setiap sidang.
Sejak sidang pertama hingga sidang vonis Kamis kemarin, Widi selalu datang mendampingi Dwi Sasono.
Dwi Sasono ditangkap Satuan Polres Metro Jakarta Selatan pada 26 Mei 2020 lalu di kediamannya.
Dwi ditangkap karena memiliki narkotika jenis ganja yang tersimpan di dalam sebuah guci.
Tim Liputan, CNN Indonesia.